Kita beralih ke informasi lainnya.
Berawal dari menerapkan ramuan tradisional.
Seorang peternak lele di Ponorogo.
Mampu membudidayakan lele yang sehat dan higienis.
Lele yang dihasilkan pun juga lebih bersih dan tidak berbau anyir.
Jika Anda ingin membudidayakan lele dalam jumlah banyak.
Dan mendapat keuntungan besar.
Ada baiknya Anda belajar budidaya lele.
Kepada Muhammad Komarudin.
Warga desa Coper, Kecamatan Jetis, Ponorogo ini.
Bermodal ilmu dari nenek moyang.
Muhammad Komarudin mampu membudidayakan lele.
Dalam jumlah besar di tempat sempit.
Budidaya yang dinamai biofog ini.
Juga membuat badan lele lebih kesat.
Dan tidak menimbulkan bau anyir saat dimasak.
Mengurangi makanan dari butiran kering.
Akhirnya mengembangnya di luar.
Masuk ke dalam perut.
Menjadi pertumbuhannya bagus.
Perutnya tidak kembung.
Akhirnya lele itu sehat.
Dalam budidaya lele dengan sistem biofog.
Satu kolam lele berbentuk bulat dengan diameter 3 meter.
Dan dengan ketinggian 1 meter ini.
Bisa berisikan 3.000 benih lele.
Membuat campuran pakan sendiri.
Menggunakan bahan tradisional.
Kencur, dan temulawak.
Yang dihaluskan menjadi satu.
Dan dicampurkan ke dalam pakan ikan.
Pakan lele yang sudah dicampur.
Didiamkan selama 10 menit.
Selain menghilangkan bau anyir di air.
Maupun di daging ikan lele.
Ramuan tradisional dari nenek moyang ini.
Juga membuat daging lele lebih kesat.
Rasanya lebih gurih.
Kemudian dagingnya tidak terlalu amis.
Terus yang jelas enak.
Ramuan dari bahan tradisional warisan nenek moyang ini.
Juga terbukti mampu menghilangkan.
Penyakit di lele.
Sehingga angka kematian ikan lele bisa diminimalisir.
Dalam waktu 3 bulan.
Lele bisa dipanen dengan hasil rata-rata.
Kuintal lele per kolamnya.
Catur Priambodo, Ponorogo.